Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Proses pembersihan area yang terpapar radiasi di kawasan perumahan Batan Indah.
Setu, Tangerang Selatan terus berlanjut.
untuk mengetahui tingkat paparan radiasi dari sesium satu ratus tiga puluh tujuh
137. Setelah terhenti karena hujan kemarin.
Proses dekontaminasi di lahan kosong kawasan perumahan Batan Indah.
Setu, Tangerang Selatan kembali dilanjutkan.
Hari ini 100 drum tanah yang terkontaminasi direncanakan kembali.
Dibawa ke Pusat Teknologi Limbah dan Radioaktif milik Batan untuk diperiksa.
Dan diperkirakan akan diselesaikan kurang dari waktu yang ditentukan.
Sementara itu, 9 warga perumahan Batan Indah juga tengah menunggu.
Hasil pemeriksaan yang akan keluar beberapa hari ke depan.
Setelah melakukan pemeriksaan whole body checking Senin.
Di Pusat Teknologi Keselamatan Metrologi Radiasi Jakarta Selatan.
Hasil pengukuran WBC sudah selesai dari 9 orang, tetapi memerlukan analisis. Analisis memerlukan 2 sampai 3 hari.
Tetapi kalau toh itu mungkin lebih cepat, nanti akan kita sampaikan ke teman-teman media di sini.
serta mengimbau warga agar percaya kepada tim yang sedang bekerja
Wali Kota Tangerang Selatan Airin Rachmi Diany meminta tim yang bertugas segera menyelesaikan masalah ini.
Serta mengimbau warga agar percaya kepada tim yang sedang bekerja. Intinya kan hari ini kita akan rapat bersama dengan Pak Menteri, nanti Pak Menteri yang pimpin jam 11 siang, dan beliau pasti akan mendapatkan paparan dari semuanya. Saya terus monitor.
Pemerintah hingga kini masih belum merencanakan pemindahan dan evakuasi warga sekitar.
Karena masih menunggu proses hasil kalkulasi tingkat paparan radiasi yang dilakukan tim Bapeten. Cek secara langsung, secara
Visual.
Yang jelas sudah ada edukasi.
Nah, evakuasi aku belum lihat, tapi edukasi ke masyarakat sekitar sudah dilakukan terus.
Karena itu kan kebetulan di kebun kosong.
Ya, di Kebon Kosong.
Karena itu kan tinggal ditarik jarak berapa bisa dipantau.
Dan nanti baru urusan yang lain, jejaknya dari mana itu urusan belakang.
Nomor satu menyelamatkan petugas dan menyelamatkan warga.

Nanti ternyata ya ada, ya mungkin bisa.
Tetapi ini kita harus lakukan pengukuran secara rasional dan objektif.
Harus jujur berapa radiasi yang ada.
Sebelumnya, Batan membantah reaktor miliknya mengalami kebocoran.
Radioaktif di atas ambang batas yang muncul di lokasi kejadian.
Menurut pihak Batan adalah karena adanya limbah kesium yang belum diketahui asal mulanya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
batan membantah reaktor miliknya
Adanya temuan zat radioaktif.
Di atas ambang batas normal di permukiman membuat geger warga.
Bapeten mengklaim bahwa zat tersebut bukan berasal dari reaktor nuklir.
Yang dikembangkan di Pusat Penelitian Ilmu Pengetahuan dan Teknologi atau Puspiptek.
Lalu bagaimana hasil investigasi tim Bapeten?
Perkembangan proses dekontaminasi hingga perlukah warga diisolasi.
Kami bahas dengan narasumber yang telah hadir.
Di sebelah kiri saya ada Pak Indra Gunawan, Kabiro Hukum dan juga Kerjasama dan Informasi Publik Bapeten.
Selamat malam, Pak Indra.
Ya, dan kami juga mengundang melalui sambungan telepon.
Ada Dr. Fadil Nazir, spesialis kedokteran nuklir Indonesia.
Dari Pusat Teknologi Keselamatan dan Meteorologi Radiasi atau PTKMR.
Badan Tenaga Nuklir Nasional atau Batan.
Dr. Fadil, selamat malam.
Selamat malam Pak, selamat malam Pak Indra. Selamat malam.
Kita ke Dr. Fadil terlebih dahulu.
Dok, bagaimana sebetulnya Anda bisa menjelaskan kepada kami?
Publik secara awam begitu efek dari zat radioaktif begitu yang berada di Komplek Batan Indah.
Selama ini hidup di lingkungan radiasi sebenarnya yang kita kenal sebagai radiasi alam. Nah, radiasi alam itu hampir 80% dari radiasi yang ada.
Di bumi ini. Nah, 20% adalah dari radiasi buatan. Nah, yang terbanyak kontribusi radiasi buatan itu adalah dari medis. Nah, untuk yang kasus di
Keterlibatan, memang kita harus memastikan dulu apa namanya, karena dia terlokalisir.
Jadi pasti bukan dari sebaran suatu radiasi dari instalasi nuklir.
Yang kedua adalah dari sisi untuk informasi yang lainnya.
Medis sendiri baru bisa menangani masyarakat yang terpapar itu.
Bila ada informasi dari teman-teman atau tim proteksi radiasi.
Mungkin itu di awalnya, Pak.
Ya, Dokter Fadil, selanjutnya ini ada efek akut dan juga efek jangka panjang.
Yang sebetulnya ini bisa dialami oleh warga yang terpapar dari zat radioaktif ini sendiri.
Sebetulnya kalau Anda melihat apakah itu sudah terjadi begitu di warga?
Ya, jadi kan sebenarnya yang perlu kita tangani pertama adalah.
Memberi ketenangan dulu pada masyarakat dengan informasi yang benar.
Kedua, yang disebut radiasi akut itu bila radiasi paparan radiasinya besar sekali.
Dan melampaui ambang.
Batas. Itu yang pertama.
Dan pasti ada gejalanya.
Dan sementara kalau yang kronis itu karena dia paparan radiasinya kecil.
Dan terus menerus orang itu terpapar baru terlihat sekian puluh tahun kemudian.
Nah, kalau radiasi akut itu biasanya yang jelas terlihat adalah dari kulitnya.
Kalau memang itu paparannya besar sekali dan orang itu terpapar terus menerus.
Jadi kalau umpamanya nih ada satu sumber kemudian orang itu liwat.
Di dekat Sunda itu dengan waktu.
Karena kita kan berbicara radiasi itu kita berbicara proteksi radiasi.
Yaitu jarak, waktu, dan shielding.
Jadi kalau kita cepat meliwat dari tempat itu, biasanya paparannya kecil sekali kita terpapar gitu.
Nah, yang kita butuhkan adalah berapa besar sih radiasi yang dipancarkan dari sumber tersebut.
Mungkin itu yang di awal yang ingin kita ketahui.
Dok Fadil, kalau berdasarkan informasi yang saya dapat,
Ini zat radioaktif yang berada di kawasan tersebut ini berkapasitas 100 hingga 200 miliret.
Begitu. Sementara kabarnya batas ambang normal yang bisa diterima tubuh manusia hanya 0,2 ml.
Mungkin Anda bisa mengelaborasi lebih detail lagi apa kemudian arti dari angka-angka tersebut.
Baik, sebenarnya kalau dari sisi radiasi, apalagi kita kan bagi tiga biasanya.
Paparan rendah, paparan sedang, dan paparan yang tinggi.
Nah, paparan yang rendah itu adalah ukurannya adalah dalam bentuk aktivitas, yaitu kisarannya adalah 20 mikro.
Mikrokuri sampai dengan 100.000 mikrokuri.
Bayangkan saja demikian kecilnya sebenarnya untuk apa namanya yang dikategorikan paparan rendah saja demikian kecil.
Nah, kalau lihat dari hitungan berapa tadi?
Jadi kalau 100 milirem itu kalau dari sisi medis kita.
Kita memulangkan pasien itu 1 milirem per jam.
Nah, ini sebenarnya termasuk besar.
Tetapi yang jadi pertanyaan adalah masyarakat itu ngumpul di satu tempat itu enggak?
Oke, lahan kosong sepertinya berdasarkan temuan.
Betul. Nah, karena itu kemungkinannya kan sedikit lah yang terpapar sebenarnya itu.
Cuman yang kita khawatir adalah paparan radiasi itu kan kalau memang benar cesium.
Dia kan ada yang padat, ada yang berbentuk kristal, ada yang bentuk cair.
Nah, apakah dia masuk?
Ke dalam tanah, sudah berapa lama di situ.
Apakah dikonsumsi oleh hewan atau masuk ke tumbuh tumbuhan yang dikonsumsi oleh manusia.
Nah, itu yang baru kita harus kejar di sini.
Oke, efeknya dari cesium padat atau kristal dan cesium cair ini apakah berbeda?
Ya, kalau padat kan biasanya susah dia itunya melarutnya.
Tapi kalau kristal itu mudah sekali larut dengan air.
Nah, kalau dia masuk dalam tanah, yang kita khawatirkan masuk ke dalam badan itu berarti kontaminasi internal.
Nah, itu yang kita harus keluarkan.
Nah, itu bisa kita ketahui kalau kita sudah dapat informasi dari teman-teman petugas proteksi radiasi yang di satu tim itu gitu.
Mungkin saya ke Pak Indra selanjutnya. Pak Indra.
Bisa dijelaskan kemudian bentuk dari cesium 137 yang ditemukan.
Mungkin ini kemudian bisa nanti ditanggapi oleh Dr. Fadil.
Ya, oke. Jadi di area 10 x 10 meter itu kita menemukan ada 5 titik.
Dan bentuknya memang sudah serpihan gitu atau debris gitu dan ada satu vial gitu.
Artinya itu sebenarnya memang bentuknya sudah sedemikian rupa, jadi memang sudah tidak utuh.
Serpihan dan sangat kecil-kecil, bahkan seperti sekumpulan gula pasir.
Mungkin karena sudah bercampur juga dengan tanah.
Sehingga memang kemudian kami dengan bantuan tim teknis dari Batan mencoba untuk melakukan analisa teknis gitu.
Untuk menentukan ini adalah cesium 137 dalam bentuk apa gitu.
Karena memang ada kesulitan terkait dengan yang kita temukan itu sudah dalam bentuk serpihan.
Jika ini dikatakan lahan kosong, tapi sepertinya banyak juga warga di perumahan Komplek Batan Indah ini yang sering beraktivitas di lahan kosong tersebut.
Anda melihat ini apakah menjadi sebuah indikator danger bagi warga di situ?
Ya, seperti yang tadi disampaikan oleh Dr. Fadil.
Sebenarnya memang berapa dosis radiasi yang diterima oleh manusia itu memang juga tergantung dari isu waktu gitu.
Selain jarak dan juga nilai.
Jadi tentu saja aktif.
Kebetulan memang kalau kita lihat itu.
Adalah lahan kosong gitu.
Ada tanaman yang bisa dikonsumsi dan tidak.
Dan kemudian memang di samping itu ada lapangan voli gitu atau badminton.
Dengan jarak yang terukur di luar 10 x.
Sebenarnya pada saat kita temukan, kita ukur di luar area hotspot yang kemudian kita berikan safety parameter atau security parameter.
Itu terukur walaupun memang masih di atas background tapi dalam batas yang bisa ditolerir.
Artinya memang kemudian kami dari Badan Pengawas Tenaga Nuklir juga didukung.
Oleh Batan gitu.
Memang tidak melakukan upaya upaya seperti katakanlah supaya masyarakat tidak bisa beraktivitas seperti biasa.
Tapi kami menghimbau justru masyarakat seperti biasa saja.
Aktivitas tidak ada halangan untuk beraktivitas dan juga sepanjang tidak melampaui safety parameter maupun security parameter yang dipasang oleh Bapeten, Batan maupun dari pihak kepolisian.
Tapi pada saat pengangkatan tanah tersebut, kemudian diberikan safety parameter 10 kali 10 meter tersebut.
Banyak juga warga yang melihat atau menyaksikan proses pengangkatan tanah yang terkontaminasi zat radioaktif ini.
Apakah itu berbahaya bagi warga? Nanti dijawab usai jeda. Pak.
Kita akan kembali CNN Indonesia Prime News kembali usai jeda berikut ini.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Kita masih membahas soal zat radioaktif yang ditemukan terpapar di perumahan warga di Batan Indah.
Sebelah saya masih dengan Pak Indra Gunawan. Pak Indra, tadi saya sempat menteaser sebelum jeda begitu.
Apakah kemudian warga-warga yang menyaksikan menonton proses pengangkatan zat radioaktif di
Sepetak tanah di 10 x 10 meter safety perimeter itu apakah membahayakan bagi warga yang menonton?
Ya baik, sebenarnya baik tim teknis dari Bapeten maupun Batan sudah melakukan analisa tentunya.
Melakukan pengukuran di titik mana sebenarnya warga itu bisa beraktivitas lah, katakanlah mungkin include ekstrimnya include menonton gitu.
Kita memastikan bahwa aktivitas tersebut memang tidak membahayakan kesehatan maupun keselamatan gitu.
Karena memang sebelumnya terukur di situ paparannya background gitu atau memang di atas background sedikit tapi masih dalam batas yang bisa ditolerir gitu.
Mungkin juga hujan yang mengguyur wilayah tersebut beberapa hari ini itu juga mungkin salah satu yang ya selain ada isu plus minus, mungkin plusnya salah satunya adalah terbawa atau karena itu juga agak minimal gitu.
Di udara bisa diminimalisir karena adanya hujan yang membantu.
Walaupun memang paparan melalui udara karena memang bentuknya adalah padatan, aslinya itu memang sebenarnya sangat sangat minimal gitu terbawa oleh angin dan seterusnya seperti itu.
Oke, terkait dengan cesium 137 ini sendiri Pak Indra, kita ketahui tadi sempat ada pusat teknologi limbah radioaktif begitu PTLR sebetulnya ini yang kemudian mengawasi, mengimpor, menyebarkan, memproduksi untuk zat-zat radioaktif tersebut.
Bagaimana sebetulnya pengawasan dari zat zat radioaktif yang ada saat ini?
Jadi koreksi, jadi sebenarnya yang melakukan pengawasan, mengizinkan importasi menggunakan zat radioaktif tersebut dan kemudian mengizinkan transport radioaktif itu adalah Bapeten.
PTLR ini adalah salah satu fasilitas pengelolaan limbah radioaktif yang dimiliki oleh Batan yang memang mempunyai tugas untuk menampung semua limbah zat radioaktif yang ada di negara kita.
Terkait dengan limbah radioaktif itu memang untuk cesium.
137 industri ini memang ada dua opsi sesuai dengan peraturan pemerintah tentang pengelolaan limbah radioaktif. Yang pertama bisa saja dia mengembalikan ke negara di mana diimportasi ataupun dilimbahkan di Batan PTLR gitu.
Tentunya dengan pengawasan yang cukup ketat dari kami, sehingga kami memastikan bahwa semua pengguna dan kemudian yang sudah tidak menggunakan lagi untuk melimbahkan itu memang mempunyai atau memiliki pemenuhan persyaratan keselamatan dari kami.
Tapi kemudian zat radioaktif tersebut bisa sampai, let's say kita katakan bocor ada di pemukiman warga.
Ya, ini memang.
Solusinya ada di mana, Pak?
Tentu saja tupoksinya terkait dengan pengawasan ada di Badan Pengawas Tenaga Nuklir karena memang kami punya tusi untuk melakukan pengawasan tenaga nuklir di Indonesia gitu.
Nah, dalam konteks kenapa sekarang obyek tersebut atau sumber radioaktif cesium 137 tersebut ada di lahan kosong perumahan Batan itu.
Kami sekarang berkoordinasi erat dengan penyidik dari Bareskrim gitu. Nantinya memang ada dua macam audit yang dilakukan, baik itu audit teknis yang memang didukung oleh Batan dan juga audit administratif gitu.
Intinya adalah ingin memastikan untuk menjawab pertanyaan kenapa obyek tersebut bisa berada di lingkungan yang seharusnya tidak boleh ada sumber radioaktif tersebut.
Mungkin saya ke Dr. Fadil.
Fadil, kalau Anda melihat proses dekontaminasi yang dilakukan, kemudian whole body counting yang dilakukan untuk kemudian mengurangi paparan zat radioaktif yang ada.
Sebetulnya mekanismenya bagaimana dan apakah seberapa efektif ini kemudian bisa menghilangkan zat radioaktif yang di atas ambang batas ini sehingga sampai kapan bisa aman kembali bagi warga sekitar?
Baik, pertama yang sudah dikerjakan itu sudah benar sebenarnya, tanahnya sudah diangkat. Yang kedua sebenarnya tumbuh-tumbuhan juga harus diangkat juga sebenarnya.
Karena kan itu kan jangan-jangan karena sudah terlalu lama, jangan-jangan sudah masuk ke tumbuh-tumbuhan, terutama yang dikonsumsi.
Nah, yang berikutnya sebenarnya yang paling kita khawatir sebenarnya setelah diangkat itu masih ada nggak itunya, sisanya. Kalau sudah sama dengan dua kali background biasanya sudah aman.
Yang kedua adalah yang kita khawatir ada personil sendiri yang membawa ke situ itu. Karena dia kan paham nggak itu yang kita khawatir.
Karena butuh waktu panjang kan dari.

Berapa lama dia kontak dengan sumber itu.
Nah, itu yang perlu kita kejar sebenarnya siapa itunya.
Kalau memang benar itu yang kita harus tangani pertama-tama gitu.
Mungkin itu dari sisi kesehatannya, Pak.
Pak Indra, ini sebetulnya penemuan ada paparan radioaktif ini.
Pada tanggal 30 sampai 31 Januari itu sebetulnya berdasarkan.
Pemantauan rutin yang dilakukan oleh Bapeten.
Di lingkungan Batan Indah dan juga enam wilayah lainnya tadi lalu ditemukan.
Berapa lama sejak dilakukan pemantauan pada 30 Januari?
Sampai pemantauan terakhir sebelumnya.
Begitu sampai akhirnya ditemukan ada zat radioaktif dan paparannya ini.
Baik, jadi memang pemantauan radioaktivitas lingkungan.
Sebenarnya menjadi kewajiban pemilik instalasi nuklir.
Dalam hal ini Batan di radius tertentu sesuai dengan regulasi.
Tetapi memang kami Badan Pengawas juga melakukan.
Pemantauan juga gitu untuk juga memastikan bahwa.
Titik-titik pemantauan yang juga dilakukan oleh instalasi itu juga memang.
Sesuai atau karena kan nanti kan di report dari instalasi nuklir.
Ke badan pengawas gitu, reguler ke kami.
Tapi dalam konteks memastikan ini memang.
Ini kita juga melakukan sampling dan kebetulan memang.
Ada peralatan baru di kami, Mona tadi yang sudah disebutkan di awal gitu.
Apakah dan ini kan adalah wilayah yang kebetulan wilayah.
yang kebetulan diberikan oleh badan pengawas

Itu menjadi jadwal.
Dari tim teknis kami untuk melakukan survei.
Paparan radioaktivitas lingkungan gitu.
Untuk mengetahui apakah memang ada paparan berlebih di
Di daerah-daerah yang tadi disebutkan.
Artinya berapa lama pemantauan yang dilakukan?
Dalam jangka waktu berapa lama sekali?
Ini memang tergantung jadwalnya, artinya mungkin ada.
Kalau kita ditanyakan jadwal sebenarnya ada.

3 bulan sampai kemudian berapa bulan sekali gitu yang dilakukan oleh.
Sehingga kita melakukan semacam uji silang gitu.
Apa yang dilakukan oleh pemilik instalasi nuklir.
dan yang dilakukan oleh badan pengawas
Sehingga memang kalau ditanyakan apakah sebelumnya sudah terdata.
Ada paparan berlebih di wilayah perumahan Batan Indah.
Jawabannya adalah tidak.
Artinya paling tidak 3 bulan itu tadi.
Ya, sehingga memang ini adalah salah satu effort dari kita.
Itu juga mungkin beberapa kali yang ditanyakan oleh pihak.
Gitu terkait dengan perbandingan antara status yang dulu dengan status yang sekarang.
Ini mungkin salah satunya adalah untuk mengukur berapa lama sebenarnya.
Sumber radioaktif itu ada di dalam tanah gitu.
Oke, ini mungkin Pak Fadil bisa menjawab selanjutnya.
Dalam kurun waktu let's say 3 sampai 4 bulan.
Ada sebuah zat radioaktif di lingkungan warga meskipun itu di sebidang tanah begitu ya.
Kemudian apa yang kira-kira bisa berdampak pada tubuh warga?
Jadi yang pertama yang perlu betul yang sudah dikejar itu adalah WBC-nya.
Whole body counting itu sudah dikerjakan.
Nah, kalau kita lihat sumbernya adalah cesium 137, berarti dia waktu paruh biologi di dalam badan itu adalah 100 hari.
Dan di usus ada 150 hari.
Berarti kita bisa pantau antara 3 sampai 4 bulan sekali kalau seseorang itu sudah ditemukan di awal.
Ada di dalam badan, kemudian kita terapi dengan antidotnya itu Prussian Blue.
Kita pantau per.
Tiga bulan atau per bulan.
Karena kan whole body counting hanya korbannya hanya berbaring terus kita scan saja.
Kalau kita temukan menurun, kemudian kita lihat lagi urinnya dengan liquid sintelasinya kita tidak temukan lagi.
Berarti paling tidak dia sudah mengurangi resiko paparan.
Karena cesium 137 yang kita khawatir di situ ada partikel beta.
Dan dia bisa merusak di dalam badan.
Partikel beta ini punya pengaruh terhadap badan begitu. Dan.
Terutama sel-sel di dalam badan nanti dia merusak secara lebih hebat dibandingkan sinar gamma sendiri yang dari luar.
Oke, kemudian seberapa besar efek kerusakan yang bisa ditimbulkan kepada tubuh kita?
Dan apakah benar ini bisa memicu kanker?
Kemudian kita bahas nanti usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Terima kasih masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kami lanjutkan pembahasan kami ke Dr. Fadil.
Dr. Fadil, tadi sempat kita bahas sebetulnya seberapa parah kerusakan yang bisa ditimbulkan oleh paparan zat radioaktif ini.
Terhadap tubuh manusia, terutama zat cesium 137, dok?
Jadi karena dia deposit utamanya bisa ke seluruh tubuh, tapi yang terbanyak nanti adalah di otot.
Nah, atau kalau dia.
Keluar, dia bisa terdeposit juga di usus besar.
Nah, yang jadi pertanyaan, benar nggak orang itu terkontaminasi oleh sumber cesium tersebut?
Kedua adalah kalau kita berbicara kanker, kita berbicara teori semua.
Salah satunya adalah paparan radiasi yang besar.
Katakanlah saya diberikan sinar X berkali-kali.
Nah, itu kemungkinannya kalau memang saya punya ada sel yang terpapar dan teraktivasi.
Dia bisa berubah menjadi kanker.
Benar tidak kalau cesium 137 ini juga bisa digunakan untuk mengobati kanker?
Untuk di radioterapi iya.
Jadi untuk di
Jadi radiasi itu kebanyakan memang nanti larinya adalah untuk terapi kanker selain diagnostik.
Nah, kalau untuk jangka panjang dia.
Seseorang itu terpapar terus menerus, kemungkinannya bisa saja timbul kanker yang lain.
Katakanlah kalau seseorang itu terkena yodium jangka panjang katakanlah.
Terus menerus dengan dosis yang kecil bisa saja dia berubah sel darahnya menjadi leukemia.
Itu salah satu contohnya.
Jadi kanker itu bisa bermacam-macam.
Nah, tergantung nanti posisinya di mana sumber itu terdeposit dan berapa lama.
Oke, itu pasti sedang dilakukan observasinya lewat whole body counting begitu ya.
Pak Indra, bisa dijelaskan lebih mengelaborasi tentang whole body counting yang dilakukan terhadap warga ini.
Apakah seluruh warga yang ada di perumahan Batan Indah dilakukan observasi ini?
Atau hanya beberapa orang saja yang ada di lingkungan tanah tersebut?
Ya, baik. Jadi tim Bapeten maupun Batan gitu memprioritaskan untuk mengambil sampel dari tiga blok terdekat.
H, I, dan J gitu, terkumpul 9 orang warga.
Kami juga koordinasi dengan pihak RW dan RT.
Tentu saja 9 itu kalau dari statistik tidak akan mewakili jumlah penduduk di perumahan Batan Indah.
Tapi setidaknya itu adalah prioritas awal dari kami.
Dan tadi disampaikan oleh Batan bahwa dalam 2-3 hari bisa kita ketahui hasilnya.
Dari hasil itu mungkin nanti kita bisa melangkah lebih lanjut.
Apakah nanti memang kita perlu untuk melakukan sampling warga lagi terkait dengan WBC ini.
Untuk memastikan sejauh mana sebenarnya kontaminasi terkait dengan sumber cesium 137 itu terkonsumsi oleh warga.
Oke, kemudian ini dilakukan proses dekontaminasi juga untuk wilayah yang berada di sekitaran 10 x 10 meter safety parameter.
Saat ini bagaimana proses dekontaminasinya?
Masih melanjutkan proses sebelumnya, yaitu kita melakukan pengerukan tanah gitu yang memang sudah kita ambil sampelnya.
Dan memang positif terkontaminasi cesium 137 dan tentunya vegetasi di atasnya gitu.
Vegetasi di sini maksudnya adalah vegetasi tumbuhan liar maupun tumbuhan yang dikonsumsi gitu.
Karena nanti dari hasil sampel vegetasi, baik itu daun, buah maupun batang pohon itu memang sudah dari hasil lab uji di Batan.
Positif terkontaminasi, tapi untungnya yang untuk air tanah oke, tidak ada kontaminasi sama sekali.
Jadi aman untuk dikonsumsi oleh warga untuk air tanah gitu.
Tapi untuk yang tanah dan vegetasi itu memang positif terkontaminasi.
Bisa ditegaskan sampai saat ini air tanah yang ada di lingkungan Komplek Batan Indah aman untuk dikonsumsi.
Tapi apakah ketebalan 10 cm tanah yang kemudian diambil untuk dilakukan dekontaminasi begitu itu adalah ukuran atau takaran yang pas atau bagaimana cara pengukuran ini? Jadi.
Sebenarnya teknik yang dilakukan oleh tim teknis Batan itu adalah mengambil satu layer gitu, katakanlah 10 cm, dan kemudian dilakukan pengukuran.
Masih di atas paparan yang diperkenankan, kita ambil lagi sampai kemudian tadi disebutkan oleh Dr. Fadil 2-3 kali background itu oke, kita hentikan dan kemudian mungkin dilakukan penimbunan.
Nah, kemudian nanti kita akan ukur, kita uji lagi tanah di situ, dan kemudian nanti Badan Pengawas Tenaga Nuklir akan mengeluarkan satu statement deklarasi bahwa.
wilayah tersebut tidak bisa dikonsumsi
Sudah bebas dan sampai ke paparan normal dan tentu saja bisa dilakukan aktivitas warga sehari-hari.
Oke, Dokter Fadil, selanjutnya bagaimana kira-kira Anda bisa menjelaskan kepada kami untuk dampak paparan radioaktif ini bagi anak-anak misalnya yang lebih rentan mungkin terkena dampak-dampak dari zat radioaktif berbahaya?
Ya, karena radiasi ini kan yang kita khawatir adalah pertama untuk sel-sel yang mudah membelah. Contohnya adalah sumsum.
sunsun tulang itu adalah jenis yang terkena pada jaringan
Daerah yang rentan yang cepat berubah. Itu pertama yang kita lacak dengan mengambil darahnya, kita lihat limfosit totalnya.
Kalau dia turun di bawah 1000, biasanya kita harus kejarkan tinggi kalori, tinggi protein, multivitamin, istirahat, dan sebagainya yang kita monitor.
Nah, yang kedua adalah untuk kasus-kasus anak-anak adalah ke organ-organ yang salah satunya organ seksual yang kita juga perlu pertimbangkan.
Karena itu juga salah satu organ kritisnya.
Dan yang berikutnya adalah tiroid.
Nah, itu yang kita kejar sebenarnya.
Kalau memang benar-benar itu radiasinya masuk ke seluruh tubuh.
Jadi kita bisa bantu anak-anak itu agar nanti pertumbuhannya tidak terganggu ke depannya dengan metode kita harus lacak semuanya.
Dr. Fadil, sebetulnya dari sifat zat cesium 137 ini, apa kemudian langkah-langkah
Yang sebenarnya bisa dilakukan oleh warga yang mungkin terpapar zat radioaktif di sana agar bisa terhindar dari berbagai efek-efek buruk atau berbahaya dari zat cesium ini?
Baik, kalau pencegahannya tadi tinggi kalori, tinggi protein, dan multivitamin pertama.
Kedua, harus datang ke instalasi kesehatan untuk diambil darahnya, untuk dilihat limfosit absolutnya.
Apakah dia turun atau tidak.
Kemudian.
Wawancara penting sekali oleh dokter.

Berapa lama seseorang itu dekat dengan itu, atau paling tidak kita lihat.
Pegang nggak tanah di sekitar situ atau tumbuh-tumbuhan?
Ada nggak perubahan pada kulit?
Ada nggak perubahan pada kukunya atau rambutnya?
Kita bisa lihat dari situ sehingga kita bisa memastikan seseorang itu terkontaminasi eksternal nggak.
Nah, kalau internal kita harus periksa darahnya, WBC-nya, macam-macam itu.
Lalu apakah ada juga potensi penyakit yang bisa ditimbulkan untuk wanita hamil misalnya?
Ya, kalau wanita hamil pasti.
Kalau dia terpapar, kita yang khawatir kan perkembangan janinnya.
Jadi kalau yang rentan-rentan itu biasanya wanita hamil, anak-anak yang sedang bertumbuh itu yang paling rentan di antara orang-orang masyarakat di sekitar situ.
Tapi kalau yang dewasa biasanya kita sudah lebih kuat sebenarnya.
Itu hanya tertentu yang kita bisa lacak.
Jadi kita bisa pilah nanti kalau memang ada wanita hamil, kan kita juga tidak bisa melakukan apa pun.
Tapi kita pantau sampai janinnya lahir.
Itu yang kita lihat, apakah normal atau tidak.
Dengan cara misalnya hanya mandi atau mencuci tangan dengan baik begitu, apakah ini menjadi satu cara mudah yang bisa diaplikasikan?
Kalau memang kita pegang sesuatu benda beradiasi, yang paling mudah adalah mencuci tangan dengan bersih, dengan sabun, dengan air mengalir tentunya.
dengan sabun dengan air mengalir tentunya
137 ini bisa kemudian hilang hanya dengan mandi atau mencuci tangan dengan baik.
Kan kuku juga perlu digunting. Terutama.
Orang-orang yang kontak di situ.
Karena kan kalau sumbernya itu ada di kuku kan kita tidak tahu nanti.
Jadi menjaga kesehatan, daya tahan tubuh, dan juga kebersihan.
Terima kasih Dr. Fadil Nasir, dokter spesialis kedokteran nuklir Batan sudah bergabung bersama kami. Selamat malam, dok.
Ini menjadi edukasi juga bagi masyarakat saat ini bahwa ternyata Indonesia punya reaktor nuklir begitu yang dikembangkan oleh Batan.
Sebetulnya ada berapa reaktor nuklir yang dikembangkan di Indonesia dan apa kegunaan dari reaktor nuklir tersebut?
Ya, baik. Jadi sebenarnya kita memiliki tiga reaktor nuklir.
Yang pertama ada di Yogyakarta, yang kedua di Bandung, dan yang paling besar ada di Serpong.
Tiga reaktor nuklir ini adalah jenisnya reaktor penelitian.
Tentu saja litbang nuklir dilakukan di sana.
Tentunya ada kerjasama juga dengan dunia pendidikan gitu.
Khusus untuk yang di reaktor Serpong gitu dan juga nanti mungkin di Bandung itu memang salah satu produk yang dihasilkan.
Tentunya terkait juga dengan PT Inuki dan juga PT RR Batan.
Itu adalah salah satunya adalah produksi radioisotop atau radiofarmaka.
Di mana itu adalah salah satu produk yang digunakan dalam terapi penyakit kanker.
Nah, ini adalah salah satu produk unggulan sebenarnya di.

Badan Pengawas Tenaga Nuklir ini adalah satu lembaga yang juga melakukan pengawasan terhadap kegiatan tersebut atau pemanfaatan tenaga nuklir yang dilakukan oleh Batan maupun BUMN nuklir dalam hal ini PT Inuki.
Oke, selanjutnya untuk penyelesaian dari masalah ini sendiri, siapa, kemudian dari mana asal kebocoran ini sejauh ini sudah sejauh mana penyidikan yang dilakukan?
Oke, baik. Yang pertama mungkin kita jangan menggunakan terminologi kebocoran karena memang statement dari kami maupun dari Batan bahwa memang tidak ada kebocoran.
Dari reaktor nuklir itu untuk meminimalisasi warga publik bahwa memang ini adalah murni dari sumber radioaktif yang kebetulan ditemukan di sana.
Nah, terkait dengan warga sebenarnya dalam konteks kita sudah melakukan beberapa upaya pembersihan dan juga melakukan memberikan batas aman gitu, warga tidak perlu.
Khawatir sebenarnya gitu bahwa silahkan tetap beraktivitas.
Di luar safety perimeter dan tentunya juga tidak perlu khawatir kalau ada yang ditanyakan apakah kalau melintas itu juga kemudian terpapar radiasi gitu.
Bahkan ada yang bertanya apakah wilayah Serpong cukup aman gitu untuk dilalui gitu.
Kami pastikan bahwa hal hal tersebut tidak benar gitu dan aman dan bahwa kontaminasi ini hanya terlokalisir di area lahan kosong yang kebetulan berada di perumahan Batan Indah. aman ya,
Kurang lebih seperti itu.
Baik, Pak Indra Gunawan, Kabiro Hukum Kerjasama dan Informasi Publik dari Bapeten.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami ini.
Semoga bisa mengedukasi tidak hanya bagi warga Batan Indah, tapi juga seluruh masyarakat Indonesia.
Bahwa kita punya teknologi yang sebegitu besar diawasi juga dan juga tidak perlu khawatir dengan berbagai kemungkinan.
Karena sudah ada berbagai hal yang dilakukan untuk mencegah adanya hal-hal yang terjadi saat ini di Batan Indah Serpong, Tangerang Selatan.
Terima kasih Pak Indra Gunawan, dan CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi.
Pemerintah melalui Kementerian Kominfo mulai melakukan uji coba aturan pemblokiran ponsel ilegal melalui nomor IMEI.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News.